Bangladesh dikenal sebagai negara dengan delta terbesar dan memiliki pantai terpanjang yang tak putus di dunia.
Sayangnya Bangladesh tak banyak diminati wisatawan.
Namun jika Anda kebetulan berada di Bangladesh, terutamanya di kota Dhaka,
Ada sejumlah aktivitas wisata yang tak boleh Anda lewatkan.
Bangladesh tak banyak memiliki lokasi wisata.
Bahkan di ibu kota Dhaka, bangunan ikonik yang bisa dikunjungi wisatawan dapat dihitung dengan jari.
Namun jika Anda berada di Dhaka, sempatkan diri untuk mampir sejenak ke Lalbagh Fort.
Lalbagh Fort terletak di kota tua Dhaka atau Old Dhaka.
Yang dikelilingi jalan sempit dan dipadati oleh hunian penduduk.
Tiketnya harganya murah banget.
Cuma 200 taka aja.
Untuk orang Asia. 200 taka tuh kurang lebih sekitar 20-an ribu.
Memasuki gerbang, saya serasa dibawa ke zaman lampau.
Maklum saja, Lalbagh Fort adalah benteng kerajaan Mughal yang mulai dibangun di abad ke-17.
Oleh putra Raja Mughal Pangeran Muhammad Azam.
Kalabag Fort memiliki sejumlah bangunan yang terdiri dari diwan atau balai pertemuan.
Masjid, juga benteng.
Saat kepemimpinan kota Dhaka beralih ke gubernur.
Shaista Khan, Lalbagh Fort juga dihiasi bangunan baru yang kini menjadi daya tarik wisatawan.
Kalau India memiliki Taj Mahal yang menjadi bangunan ikonik bukti kasih sayang antara suami dengan istri.
Lalbagh Fort memiliki Tomb of Pari Bibi yang menjadi bukti kasih sayang seorang ayah kepada anaknya.
Karena anak dari Subadar Dhaka Shaista Khan meninggal dunia dan dimakamkan di bangunan ini.
Dan semenjak kematian Pari Bibi, Shaista Khan menganggap bahwa Lalbagh Fort ini
Penuh dengan kesialan dan menghentikan pembangunannya.
Sejak ditinggalkan Shaista Khan, Lalbagh Fort bahkan hampir luput dalam sejarah Bangladesh.
Namun kini, Lalbagh Fort menjadi kawasan wisata favorit, terutama bagi warga Dhaka.
Di sekitar Lalbagh Fort, Anda juga bisa menemukan sejumlah restoran dan menaiki becak atau riksa khas Bangladesh.
Setelah berlama-lama di Lalbagh Fort, saya sudah mulai lapar nih.

Makanan yang saya pesan tak pernah saya jumpai sebelumnya di rumah makan khas Asia Selatan di Indonesia.
Doibora dan Fuchka misalnya.
Dua makanan ini adalah jajanan khas yang bisa ditemukan di berbagai penjuru kota Dhaka.
Doibora adalah bola-bola yang dibuat dari kacang lentil hitam yang diberi kuah yogurt dan sari asam jawa.
Sedangkan fuchka dibuat dari kacang Arab dan kentang yang diberi bumbu masala.
Lalu dimasukkan ke dalam roti goreng renyah.
Untuk yang doi bora ini jangan kaget karena ini memang disajikan dingin.
Rasanya itu asam, pedas juga, lalu juga ada creamy-nya juga.
Dan memang sangat unik sekali menurut saya karena memang ada yogurt, ada bumbu-bumbunya.
Dan untuk lentilnya ini
Saya sudah tidak bisa lagi mendeskripsikannya karena memang sangat-sangat unik dan patut.

Saya juga memesan chatpoti.
Sekilas mirip ya dengan sup lentil khas Asia Selatan dan Timur Tengah.
Chotpoti ini biasa dimakan sebagai makanan pembuka di Bangladesh.
Untuk makanan utama, saya memesan ilish pulau.
Nasinya disajikan khusus di dalam mangkuk tanah liat yang dibungkus dengan roti nan.
Nah, ini dia nih Ilish Pulao.
Nggak ada nih kan ya di Indonesia.
Ini roti tapi di dalamnya wah isinya nasi, ikan.
Di Indonesia mungkin aneh kali ya makan roti terus pakai nasi.
Tapi nasi pulaunya ini lembut dan enak banget.
Berbeda dengan nasi-nasi yang ada dijual di Indonesia.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mengunjungi Bangladesh?
Mumtazah Chatraningrat, Dhaka.